Kamu untuk antar aku ke rumah sakit untuk ambil hasil tesnya lagi. Pasti mereka masih ada kopinya.
Itu, aku pasti terima. Nyaman? Non, aku rasa itu nggak.
Kita nggak usah ke sana deh. Soalnya ya.
Tapi aku sekarang pengen ke kontrakan papa kamu dulu, Rizky.
Ki, tadi tuh aku ketemu sama papa kamu.
Dan aku ngelakuin gerakan tos yang biasa aku lakuin sama ayah aku kan, Ki.
Dia tuh kayak pengen ngebales tosan itu.
Dika tahu sesuatu tentang tos itu, Ki.
Kamu kan belum pernah jawab pertanyaan aku ini.
Sekarang jawab dong.
Dia itu papa kamu atau bukan.
Jawab dong, Ki, jangan diem-diem terus.
Aku bingung deh.
Nggak kamu, ibu aku, semuanya.
Pada bilang kalau dia itu papa kamu.
apa mereka nggak ngerasain apa yang aku lihat
Jelas-jelas dia itu ayah aku, Rizky.
Kenapa ya bapak itu malah bilang kalau dia itu papa aku?
Padahal dia kan tahu kalau dia itu bukan papaku.
Apa ya tujuannya?
Jangan-jangan dia lagi bikin Amira kesulitan.
Amira nggak boleh tanya soal itu.
Bisa-bisa langsung ketahuan kalau orang itu adalah Mas Iksan.
mendingan aku sekarang ke rumah kontrakan papa kamu
Aku harus benar-benar nanyain soal tos itu, Rizky.
Kebetulan kita ketemu di sini.
Mau pergi ke tempat yang ibu nggak setuju?
Amira pulang sama ibu sekarang.
Rizky, rumah kamu udah deket kamu.
nggak apa apa kan pulang sendiri
Aku
Sampah-sampah yang kemarin udah dibuang semua lagi ke sini.
Hah, kenapa waktu itu aku nggak langsung ngambil aja robek-robekannya?
Sebanyak ini sampahnya.
Gimana aku cari?
Pokoknya aku harus cari hasil tes itu sampai ketemu.
Semua ini demi Non Zaira.
Eh, ada tangga.
Berarti setiap kantong ini isinya cuma satu hari itu aja.
Gue bisa cek dari tanggalnya dong.
Ini bukan kemarin.
Gak salah lagi.
Pasti robekan yang lainnya pasti semua ada di sini.
Mudah-mudahan robekan ini cukup dan kelihatan hasilnya.
Duh, tinggal hasilnya nih.
Ya Tuhan, mudah-mudahan hasilnya cocok.
Aku mohon hasil tes Non Zaira dan Tuan Prabu cocok.
Belum tentu ini.
Kenapa hasilnya bisa seperti ini?
Dia bukan anak kandungnya Tuan Prabu.
Kenapa sih kamu nggak percaya sama ibu?
Kenapa sih kamu nggak percaya?
Kalau ayah kamu itu sudah mati.
Sudah nggak ada.
Ibu mohon, Amira.
Hentikan semua ini, hentikan.
Hentikan menganggap orang itu sebagai ayah kamu.
Ayah kamu tuh sudah nggak ada, Amira.
Percaya sama ibu.
Ayah kamu tuh sudah nggak ada.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Kenapa sih ibu terus-terusan bilang
Kalau papanya Rizky itu bukan ayah.
Gimana sama tos aku dan dia itu?
Kalau papanya Rizky bukan ayah.
Kenapa dia bisa melakukan tos itu?
Siapa yang ngejelasin soal itu pada dia?
Selain aku sendiri.
Aku masih nggak percaya sama hasil tes itu.
Beneran bukan anaknya Tuan Prabu.
Kalau Non Zaira bukan anaknya Tuan Prabu.
Non Zaira anak siapa dong?
Non Zaira itu anaknya Nyonya Aini.
Khianatin Tuan Prabu.
Kamu ke mana aja sih, Man?
Aku cari-cari dari tadi.
Aku mau minta kamu untuk antar aku ke rumah sakit.
Untuk ngambil hasil tesnya lagi.
Pasti mereka masih ada kopinya kan ya? Non.
Non masih belum percaya.
Kalau Non itu anaknya Tuan.
Ada yang masuk ke Non.
Kalau Tuan tuh udah yakin.
Non itu anaknya.
Tapi aku masih penasaran, Man.
Dan sekarang hati aku udah mantap.
Jadi apa pun hasilnya itu,
Non, aku rasa itu nggak.
Kita nggak usah ke sana deh.
Hal sepenting itu kayaknya mereka nggak punya fotokopinya juga.
Eh, lagian ya.
Berarti Non emang anaknya Tuhan.
Lo itu lihatnya pakai apa sih?
Pakai kacamata kuda.
Dari mana coba mirip-miripnya si Zahira sama Papa?
Banyak kok yang bilang kalau Zahira itu nggak mirip sama papa.
Ini pasti soal tes DNA yang diam-diam kamu lakukan ya, Zaira.
Dan kacung ini sudah merusak semuanya.
Sampai dirobek kertasnya.
Kenapa sih, Zaira?
Kok kamu sekarang tiba-tiba dia mau melakukan tes DNA lagi?
Kamu mulai percaya dan yakin ya?
Kalau mama kamu itu adalah seorang wanita yang sangat bejat.
Betul begitu kan?
Mama Lena, gak penting aku ngasih tau Mama atau Kamesha.
Kenapa aku ngelakuin tes itu, Ma?
Karena itu hak aku.
Hei, tunggu, tunggu, tunggu. Sudah, sudah, sudah.
Biar kami aja yang pergi.
Nanti kalau kamu yang pergi, yang ada kamu ngebohongin kami lagi.
Mana? Mana bon pengambilannya?
Nggak akan aku kasih ke mama.
Kak, jangan dong, Kak.
Ajeng, kamu jangan ikut-ikutan ya.
Nanti kamu saya pecat. Ini Zahira kasih ke gue, Zahira. Diam, diam. Ambil. Ada apa?
Malena, Mesya.
jangan dipercaya jangan
Kok seperti

Kamu nggak apa-apa?
Nggak apa-apa kok, Pa. Apa sih yang kalian
Ributkan?
Kamu lagi. Malena, kenapa kalian sampai menyerang Zahira seperti itu?
Aduh, kalau Papa tahu kali ini ribut-ribut soal tes DNA lagi, pasti nih, udah pasti aku duluan yang
Bakal kena getahnya. Ini loh Pak, biasalah. Anak-anak, ya, apalagi udah gadis-gadis kayak begini, rebutan.
Tas Mesya tuh iri banget tasnya Zahira soalnya baru. Ya kan, Zahira? Betul itu, Zahira.
Aku harus jawab apa? Kalau aku bilang mereka mengambil bon pengambilan hasil tes DNA, Papa
Pasti bisa marah besar. Nanti Papa marah-marah lagi sama Mama. Iya benar, Pak.
Maafin Zaira ya, Pa. Zaira jadi bohong sama Papa sekarang.
Selalu saja irian, sirikan, untuk apa sih? Kalau kalian ingin tas seperti itu, kenapa nggak bilang
Langsung saja sama Papa, Papa beliin. Nggak perlu kalian bergulat seperti itu.
Papa pokoknya nggak mau kejadian seperti ini terulang lagi. Papa paling nggak suka.
Aku tunggu di tempat aku melihat Mas Ihsan kemarin. Ternyata Mas Ihsan nggak muncul sama sekali. Padahal
Aku yakin orang itu betul-betul Mas Ihsan. Aku nggak percaya sama omongan Amira.